Sama, gue juga ngerasa gitu.
Udah gitu dia sok tau banget lagi yang nyerang Edo.
Jelas-jelas yang nyerang Aero itu si Boy.
Tapi kenapa Mondi malah mikir?
Kalau ada yang adu domba geng serigala sama klub warrior.
Mondi udah nyerah kali dari Boy.
Apa kita ganti ketua aja?
Mungkin sekarang Boy tadi itu cuma gengsi aja.
Iya, kalian bener sih.
Tapi gue tetap harus usaha buat jauhin Reva sama Boy.
Biar di perjodohan ini gak ada penghalangnya.
Ujian udah kelar tapi lo belum balik juga.
Ini kok bukunya di sini sih?
Ini gak beres nih, gue harus susul dia nih.
Gue harus nyari dia.
Banyak tingkah lo ya.
Ngapain gue diajak ke sini?
Lo pake nanya gue tuh ke sini.
Biar muka suntuk lo nih hilang, tau gak?
Nih tuh, liatin cewek-cewek ngedance.
Gue juga punya bakat terpendam ngedance. Look at me.
Sejak kapan ya?
Banyak banget guys.
Emang bener-bener itu combro.
Paling juga dia mau modusin cewek.
Lu sebagai sahabat yang baik.
Cari nian pacar.
Biar gak gitu-gitu banget, kesian gue ngeliatnya.
Gue juga mau kali gue dulu daripada gue kasih si Ian.
Gabung, siapa tau dapet.
Cara gue gak gitu cari cewek elegan.
Masa receh kayak Ian gak mau gue.
Pada liat Reva gak?
Yaudah, thank you.
Eh, ada si Boy tuh.
Siapa tahu dia ngeliat Reva.
Sorry ganggu ya.
Soalnya mendadak dia tuh ngilang.
Padahal ada ujian.
Tadi gue ngeliat dia kok.
Dia bareng sama Eben.
Eben kan cinta mati banget sama Sila.
Apa jangan-jangan Reva ngilang ada hubungannya sama Sila?
Tapi kayaknya yang dibilang Raya ada benernya deh, Boy.
Eben disuruh sama Sila.
Sila berantem mulu tuh sama Reva gara-gara lu.
Lo terakhir ketemu Reva di mana?
Ya yaudah deh, gue cari dia dulu.
Gue cabut dulu ya.
Ntar gue balik lagi kok.
Lu di sini aja jagain Ian.
Guys, gue yakin banget sih.
Kalau misalkan si Eben itu pasti usaha banget.
Secara nih ya, dia kan pengen carmuk.

Nah, ketika dia berhasil, dia pasti cari Sila.
Dan dia pasti coba PDKT sama Sila.
Terus nanti kalau misalnya Eben ajak lo jalan, lo mau gitu, Sil?
Jelas gue gak mau lah.
Ya ampun sih.
Orang cupu kayak gitu mah.
Tinggal lo kasih senyuman manis maut lo aja.
Udah kelepek-kelepek di lantai.
Males banget sama Eben sebenarnya.
Eh, tuh boy dan diem ya.
Hai Boy, kamu pasti cariin aku ya?
Aduh Boy, kenapa sih?
Gue denger dari Raya, Reva tiba-tiba hilang.
Jangan bilang penyebabnya adalah lo.
Boy, kan yang hilang dia, kenapa nyariinnya ke aku?
Lagian dia caper aja kali minta dicariin sama kamu.
Aku juga belum lihat dia seharian.
Gue tadi lihat Reva jalan sama Eben.
Dan gue tahu Eben suka banget kan sama lo.
Jadi apa pun yang lo perintahin ke dia pasti dia lakuin.
Boy, kamu gak bisa nuduh sembarangan tanpa ada bukti gitu dong.
Aduh please deh Boy, lo tuh jangan negative thinking mulu sama kita, kenapa sih?
Gak banget tau gak?
Iya, beda level banget.
Lagian kamu ngapain sih khawatirin itu cewek?
Sayangnya gue gak kemakan sama acting kalian semua.
Ingat ya, kalau hilangnya Reva ada hubungannya sama kalian semua, terutama sama lo.
Gue gak akan tinggal diem. Apalagi kalau motivasinya lu ngelakuin ini semua cuma gara-gara gue, Sil.
Gue gak suka.
Kan dia udah setuju dijodohin sama gue.
Ngapain masih mikirin itu cewek?
Bener banget, tapi nih ya, Sil.
Lo tuh gak perlu takut karena sekarang kan status lo tuh udah lebih jelas dan lebih diakuin.
Lo tuh dijodohin sama Boy.
Mendingan sekarang kita make sure aja deh. Si Eben tadi tuh misinya bener apa enggak.
Aduh, ya jangan dong. Nanti kalau ketahuan lebih bahaya.
Ini kan lo tuh udah diakuin ya sama bokapnya Boy.
Terus lo telepon bokapnya Boy.
Abis itu lo minta Boy temenin lo di rumah sakit, ya kan?
Tumben banget otak lo encer.
Ya karena habis dia makan aja tuh, Sil.
Yaudah kalau gitu gue balik duluan ya.
Kok balik sih, Sil?
Itu si Reva gimana nasibnya yang lagi dikunci di gudang?
Ya udah biarin aja sih, lo mau gue ngapain?
Dia mau pingsan kek, mau kenapa-napa kek, bodo amat.
Udah lah, gue mau balik dulu. Bye.
Udah gak betah sama Mondi.
Makin ke sini makin kelihatan kalau dia itu gede omong doang.
Lo lihat kan buktinya?
Mondi kalah terus dari si Boy.
Tapi kalau depan kita, gayanya udah kayak jagoan.
Sama, gue juga ngerasa gitu.
Udah gitu dia sok tau banget lagi yang nyerang Edo.
Jelas-jelas yang nyerang Aero itu si Boy.
Tapi kenapa Mondi malah mikir?
Kalau ada yang adu domba geng serigala sama klub warrior.
Mondi udah nyerah kali dari Boy.
Apa kita ganti ketua aja?
Gue juga kepikiran begitu, Ri.
Woi, kenapa motor lo? Kehabisan tenaga. Lagian lo sih bawa teman badannya besar kayak gini.
Rasain lo. Dul, nggak apa-apa, Dul.
Ini motor gede banget.